Kemarin aja kalah sama mertua saya. Seandainya Stella tinggal di sini, jadiannya sama si Tatang.
Stella, makan yuk, makan. Stella pacaran sama Tatang. Idoi kalau Dadang ngomong apa-apa.
Jangan langsung kamu tanyakan. Tuh, dengar tuh Lehoy. Belum tentu benar semuanya. Iya, Kum. Tuh dengerin aku baper.
Idan diminta mentraktir makan semua warga Ciraos. Supaya warga Ciraos terlena.
Kehilangan kewaspadaan. Ini trik sederhana.
Kenyangkan perutnya, maka akan manut-manut.
Stella benar-benar cerdas. Kehadiran intelijen Barnas yang kemudian hilang dan password dari
Idan dengan kata-kata harta warisan. Ini jelas mengarah pada maksud yang disembunyikan oleh Stella.
Ntar saya lihat ya. Iya, Kang. Wah, Lihat ini, Wak. Ya. Warga Ciraos lagi foto sama Stella. Ada engkom juga. Iya, tuh ada.
Engkom.
Kang Akum, Kang Akum juga ada.
Kang Dadang, Kang Ido sama Kang Aceng.
Cuma kita doang yang gak ada, Kos.
Kan kita mah kerja, Wak.
Itu kapan artis Stella datang ke Ciraos?
Kok Ica nggak tahu?
Kamu teh belum datang ke sini.
Mau lihat, Kang?
Kum, kita lihat ya, Kum.
Kita beli aja biar puas melihatnya.
Kopinya sebelah mana?
Jadi 10.000, Kang.
Makasih ya, Kang.
Bos, ini tadi saya yang tadi kopi.
Mampir-mampir lagi ya, Kang. Iya.
Tadi Pak Kamtip ke sini nggak, Cu?
Nggak ada, Pak Hansip.
Kata Pak Ustadz RW.
Coyoyo sama Bu Tuti lagi keluar kota.
Kita teh disuruh ngawasin rumah.
Ini cucu teh baru mau ke rumahnya.
Ya udah tuh.
Ya udah tuh.
Cucu teh mau berangkat.
Sebenarnya Febri sama Edward itu ada hubungan apa sih?
Febri suka ya sama Edward.
Maksud Claudia teh ya cinta gitu.
Kalau emang Febri teh suka sama Edward.
Berarti Claudia nggak boleh lagi dong deketin Edward.
Claudia bisa cari cowok lain kok, Pep.
Febri sama Edward cuma temen.
Gak ada hubungan apa-apa.
Claudia, Edward, Febri duluan ya.
Nih, Doi, baru muka jodoh nih berdua nih.
Si Aceng foto sebelahnya Stella pas juga.
Pas jadi supir.
Nih, seandainya Sela tinggal di sini ya, di Ciraos ya.
Dia pasti udah jadian sama saya.
Acengnya yang mau banget.
Stellanya juga mau.
Ada aja lagi.
Kemarin aja kalah sama mertua saya.
Seandainya Stella tinggal di sini, jadiannya sama si Tatang.
Stella, makan yuk.
Stella pacaran sama Tatang.
Idoi, kalau Dadang ngomong apa-apa jangan langsung kamu tanyakan.
Dengar tuh melehoi.
Belum tentu benar semuanya.
Tuh dengerin aku baper.
Mau ke kantor, Mak.
Duduk dulu yuk.
Gak usah, Mak, cucu teh lagi buru-buru.
Katanya sih tadi malam teh udah pulang.
Cucu teh keinget omongannya emak. Biar gimana pun dia tetap aja bapak cucu.
Cucu gak mau jadi anak yang durhaka.
Iya, Cu. Emak tahu kamu anak yang baik. Tapi kamu tetap harus berhati-hati ya.
Denger-denger cucu mau beli rumah.
Iya, Mak. Tapi baru mau dilihat dulu.
Mendingan buru-buru diambil, nanti duitnya keburu habis.
Iya, Mak. Ya udah tuh kalau gitu teh cucu pamit.
Lumayan juga ya punya kenang kenangan foto sama artis.
Sama Bu Dokter Clara dan Bu Yola juga.
Saya juga sama kan? Tidak kalah sama artisnya.
Artis apaan? Artis figuran.
Kenapa kamu berdirinya nggak deket Bu Iin?
Kan kesempatan kamu biar foto bareng sama Bu Iin.
Mana berani dia, Kang Asep.
Bagus kamu, Ib, tidak berdiri di samping Bu Iin.
Udah gitu tidak akan jadi foto-fotonya dengan Stella.
Hahaha.
Hebat ya warga Ciraos bisa foto sama Stella.
Padahal saya tuh ngefans banget sama dia.
Nin, nggak usah ikut foto-foto.
Yang penting mah kita kaya, Nin. Tah.
Gak usah kayak orang-orang, Nin.
Kata Pak Alek, Stella sekarang sudah dapat tawaran main sinetron stripping.
Syukurlah kalau begitu mah tukang.
Kades gagal yang kemarin hampir stres, sedang saya prospek.
Kita teh jangan buru-buru, Nin.
Biar hasilnya lebih memuaskan.
Iya atuh, Kang.
Iya, gitu atuh Nin.
Tuh lihat, Kang.
Si Centin tuh ikutan foto, saya nggak ada.
Udah dibilangin norak nih, norak.
Nin, itu teh jadi kebiasaan kamu ngegaruk we ayo.
Itu cuma barang Kang Idan aja.
Berapa kali sih dibilangin ah.
Bagus ini sepatu, Kang.